Sekitar 1.900 korban erupsi Semeru 2021 tinggal di hunian tetap di Desa Sumbermujur ini.
Namun sebagian besar dari mereka masih menyimpan kecemasan dan rasa trauma.
Sehingga mereka pun hidup dalam kesiapsiagaan untuk bersiap mengambil langkah cepat menyelamatkan diri ketika aktivitas Semeru meningkat.
Irawati adalah salah satu korban erupsi Semeru 2021 lalu.
Rasa trauma mendalam atas peristiwa yang melenyapkan seluruh harta bendanya itu masih melekat.
Namun, rasa syukur tak terhingga juga ia ungkapkan lantaran ia dan keluarga berhasil selamat dari bencana yang merenggut ratusan nyawa tersebut.
Keadaan.
Kami di sana itu ya kayak topeng monyet gitu.
Dan supaya kami tidak tertimpa rumah, kami itu berteduh di selokan-selokan yang menurut kami itu aman dari angin, dari jatuhnya runtuhan rumah. Gitu.
Memulai dari nol dan melanjutkan hidup.
Itu yang Irawati lakukan saat ini.
Untuk menyambung hidup, ia pun berdagang kebutuhan pokok dan

Meski demikian, ia tetap siaga dan mengemas seluruh surat penting agar bisa selamat saat evakuasi akibat erupsi sewaktu-waktu.
Yang dulu itu kami tidak tahu, jadi tidak bawa apa-apa mau keluar.
Jadi yang sekarang itu siaganya itu surat-surat penting itu sudah kami siapkan.
Tanggal 4 bulan 12 2002 itu kami.
Sewaktu lihat gemuruhnya gunung itu meletus, kami langsung bawa tas.
Terus kami bawa itu surat-surat penting itu.
Biar cepet, enggak ada, tapi enggak bawa baju, enggak.
Berbeda dengan Irawati, sebagai petani yang sudah kehilangan tanah dan harta benda,
Sukarminah tidak punya pilihan lain.
Sebagai lansia, ia dan suaminya kesulitan mencari pekerjaan.
Setelah 6 bulan tinggal di pengungsian, mereka akhirnya mendapat hunian tetap.
Namun, untuk memenuhi kebutuhan hidup,
Ia hanya berharap dari tawaran pekerjaan untuk membantu pekerjaan rumah warga sekitar Huntap.
Di pengungsian. Tidak ada pekerjaan.
Ya biasanya kan kerja ke sana, ke Kajar Kuning dan Curah Koboan.
Sekarang habis sudah.
Jadi ya tidak tahu nasib saya ini gimana, tidak tahu.
Saat erupsi pada 4 Desember lalu, ratusan warga penghuni huntap berlarian mengungsi.
Namun pelaksana proyek Huntap memastikan lokasi Huntap aman dari erupsi.
Selain itu, konstruksi bangunan didesain tahan gempa sehingga warga diharap tetap tenang.
Seperti kemarin kejadian tanggal 4 Desember kemarin 2022, erupsi Semeru.
Meletus Semeru meletus lagi kan.
Ini terdampak hanya abu aja.
Padahal di daerah Curah Kobokan, Kampung Renteng sudah seperti itu laharnya, lahar dinginnya.
Sisanya masih dalam pengerjaan dan ditargetkan rampung pada akhir Desember tahun ini.